Hoax mewarnai invasi Rusia ke Ukraina.
Beberapa waktu lalu publik dikejutkan dengan video palsu Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky.
Yang meminta warga Ukraina menyerah kepada Rusia.
Video ini dibuat dengan teknologi deepfake.
Bagaimana prosesnya? Berikut liputannya.
Situasi perang antara Rusia dan Ukraina sempat diwarnai dengan beredarnya video palsu.
Yang meminta masyarakat Ukraina dan tentaranya menyerah kepada Rusia. Настав час глянути правді у вічі.
Video palsu itu dibuat dengan teknologi deepfake.
Deepfake sebenarnya bukan jenis teknologi baru.
Teknologi ini ramai digunakan beberapa tahun lalu untuk mendukung industri hiburan.
Memang ada kebutuhan gitu, terutama di industri hiburan gitu ya.
Dan itu diawali.
Kebutuhan-kebutuhan itu pada saat ada banyak film yang lagi dibuat.
Terus tiba-tiba aktor utamanya meninggal gitu.
Sehingga waktu itu diupayakanlah sebuah cara untuk kemudian men-shoot adegan itu.
Dengan pemain pengganti, tapi kemudian digantikan mukanya oleh mekanisme komputer gitu ya.
Dan teknologi ini sebenarnya juga bukan hal yang baru.
Teknologi deepfake merupakan video rekayasa.
Atau materi digital dari kecanggihan kecerdasan buatan hingga mampu menghasilkan gambar.
Dan suara tiruan yang tampak asli.
Kali ini saya akan mencoba langsung deepfake dengan mengganti wajah dan suara asli saya.
Dengan wajah dan suara CTO Databot Imron Zuhri.
This is the process of creating Ukraine President Volodymyr Zelensky hoax video using deepfake technology. The
dan saya akan mencoba langsung deepfake dengan mengganti wajah dan suara cto databot imron zuri
Perkembangan teknologi membuat publik saat ini mampu mengakses beberapa platform untuk membuat deepfake.
Kan tadinya butuh komputasi yang cukup heavy.
Ya nggak mungkin semua orang punya akses gitu.
Tapi dengan adanya cloud, maka sekarang kan proses bisa dilaksanakan di cloud gitu.
Oleh server yang cukup powerful gitu ya.
Nah, jadi sebenarnya sekarang yang dibutuhkan.
Udah sangat simple, yang penting asal kita punya video yang mau kita tiru.
Lalu kemudian kita punya modal foto saja gitu dari apa yang mau kita tempelin.
Habis itu komputernya tinggal berlatih, dilatih, belajar gitu, diupload.
Ya bisa dilakukan oleh siapa pun.
Terbukanya akses teknologi deepfake ke publik dikhawatirkan berpotensi menimbulkan beberapa masalah.
Salah satunya penyebaran hoax.
Seperti yang menimpa Presiden Ukraina.
Lebih dari itu, potensi masalah yang bisa ditimbulkan adalah misinformasi massal di masyarakat.
Tapi kalau yang namanya misinformasi itu kan dampaknya psikologis.
Kita berantem satu sama lain, berantem di antara keluarga, ibu bapak, anak ibu, ya, kakak adik.
Kita udah ngalamin 2014 kan pemilu.
Makanya sekarang harus membangun kekuatan.
jangan sampai kita larut
Disinformasi atau hoax ya.
Yang berkepanjangan dan ini sangat berbahaya.
Menurut penjelasan salah satu perusahaan keamanan komputer asal Amerika Serikat Norton,
Masyarakat bisa mendeteksi video deepfake dengan mengamati kejanggalan dari beberapa bagian tubuh.
Seperti gerakan mata,
Rambut yang tidak natural.
Hingga ekspresi wajah yang cenderung kaku.
Selain itu, masyarakat juga harus kritis terhadap peredaran video dan informasi di media sosial.
Layaknya perkembangan teknologi lain, deepfake bisa hadir sebagai masalah atau sekedar menjadi bahan hiburan publik.
Tim Liputan CNN Indonesia.